Presiden Joko Widodo meminta Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat untuk memperketat pengawasan proyek infrastruktur.
Jokowi menegaskan cepat atau lambatnya pengerjaan proyek tidak berpengaruh terhadap kecelakaan kerja yang terjadi.
Hal ini merespon kecelakaan kerja yang kembali terjadi pada tol Becakayu dan sejumlah kecelakaan kerja proyek infrastruktur yang sebelumnya terjadi.
Jokowi menegaskan seluruh proyek harus dikerjakan cermat dan teliti.
Aspek kecermatan dan ketelitian menjadi kunci angka kecelakaan kerja pada sebuah proyek.
Keputusan moratorium yang dilakukan kementerian pun dinilai Presiden sebagai tindakan taktis kementerian untuk mengevaluasi total pengerjaan proyek yang sedang berjalan.
Saat ini Kementerian PU sedang melakukan investigasi penyebab kecelakaan tersebut.
Ya, pagi tadi saya sudah sampaikan ke Menteri PU, pengawasannya agar
Diperketat. Saya hanya sampaikan itu aja.
Pengawasan terhadap infrastruktur yang konstruksinya, terutama yang konstruksi-konstruksi di atas.
Memerlukan pengawasan yang lebih ketat lagi karena pembangunan kita ini tidak hanya di satu tempat.
Banyak sekali tempat.
Ada yang flyover, ada yang misalnya LRT.
Ada yang jalan tol layang.
Sehingga memerlukan pengawasan-pengawasan yang rutin dan ketat.